Akhirnya aku kesampean ngurusin ulang tahunnya Boy.
Aku seneng banget.
Yes! Tapi kamu juga jangan lupa, cantik.
Kamu harus ngurusin si Reva itu.
Udah, Mama tenang aja.
Aku akan pastiin Reva datang ke acara ulang tahun Boy.
Jadi tinggal aku permalukan di depan semua tamu undangan.
Aku harus bahas ini sama Olin, Tata.
Oke, siap Tuan Putri.
Aku kabarin mereka aja deh, aku chat dulu.
Soalnya aku bilangnya aku.
Ini bukan waktu yang tepat buat ngabisin mereka.
Kita bisa didiskualifikasi.
Lo semua sekarang bisa selamat.
Gak bisa apa gak bikin rusuh tuh mereka.
Untung aja gak jadi berantem.
Di awal.
Gue juga takut bonyok.
Apa tadi?
Naik podium.
Paling juga ujung-ujungnya gue sama Boy yang naik.
Kita buktikan, Misro.
Lu atau gue?
Sampai begini sih kita mau daftar nih.
Lu beli obatnya di mana sih?
Lama banget tau gak?
Padahal gue udah capek-capek beliin lo obat.
Lo tau sendiri kan rasanya kayak gimana dapat di hari pertama.
Bawanya tuh emosi.
Kenapa muka lo bete gitu?
Iya biasa, gue habis ketemu sama es balok.
Wah, bagus dong.
Berarti sekarang juga lo harus terima kasih sama gue.
Karena hari ini lo habis ketemu sama pujaan hati lo.
Aduh, Raya, lo tuh jangan bercanda deh.
Gue lagi beneran bete nih.
Elah.
Lo sama Boy itu bawaannya udah kayak Tom and Jerry, tau gak?
Ya iyalah, gimana gak ribut mulu.
Lo bayangin aja tadi pas gue beliin lo obat.
Hah? Terus lo ini gak apa-apa?
Udah mendingan kok kaki gue.
Pantesan aja lo kayak kesakitan gitu tadi gue liatnya.
Terus hubungan lo sama Boy apaan?
Nah itu dia, tadi tuh Boy sempet nolongin gue.
Terus dia bawa gue ke taman.
Kita dikira kayak orang pacaran.
Terus dibawa sampai pos keamanan.
Lo bayangin, aduh malu banget deh gue.
Mana tadi ada papanya Boy datang.
Terus pakai nyalah nyalahin gue.
Terus bilang gue masih deketin Boy.
Kan gak jelas ya.
Ya berarti semesta itu pinginnya lo gak jauh-jauh sama si Boy.
Jadi lo ketemu terus sama dia tuh.
Ketemu buat ribut maksud lo?
Gak ada gunanya juga kali, percuma.
Boy telepon.
Kamu loudspeaker sayang.
Bisa bicara sebentar?
Nggak mengganggu kok.
Boleh, boleh, boleh, boleh.
Apa yang bisa saya bantu untuk Mas?
Saya mau menceritakan soal acara ulang tahun Boy.
Oh, dengan senang hati.
Apa sih yang enggak untuk Boy, saya pasti akan bantu.
Saya beberapa minggu ke depan.
Banyak proyek yang harus dikerjakan.
Saya nggak bisa handle semuanya.
Bisa nggak kamu bantu saya untuk membuat acara ulang tahun Boy?
Oh, dengan senang hati.
Atau mungkin saya akan serahkan ke Sila kali ya.
Karena kan Sila yang pasti sangat mengerti sekali.
Seleranya Boy seperti apa.
Gak apa-apa ya Mas ya?
Oh, bagus sekali kalau begitu.
Kalau sampai Boy tahu Sila membantu membuat acara ulang tahun ini.
Kalau kamu perlu apa-apa, telepon saya ya.
Saya pengen dibuatkan konsep yang paling bagus.
Mom, akhirnya aku kesampean ngurusin ulang tahunnya Boy.
Aku serem banget.
Tapi kamu juga jangan lupa, cantik.
Udah, Mama tenang aja.
Aku akan pastiin Reva datang ke acara ulang tahun Boy.
Jadi tinggal aku permalukan di depan semua tamu undangan.
By the way, dropin aku ke kampus ya.
Aku harus bahas ini sama Olin, Tata.
Oke, siap Tuan Putri.
Oh, aku kabarin mereka aja deh, aku chat dulu.
Soalnya aku bilangnya aku gak jadi datang.
Tapi gak apa-apa, demi ulang tahun Boy.
Gue jadi lupa sama Reva.
lo tuh gimana sih
Kok gak ngabarin kakak sih?
Ini aku sekarang udah di kampus kok.
Kak Deyan sendiri di mana?
Ini kakak lagi di jalan.
Gue bilang gak ya ke Reva?
Ih, Kak Deyan kok diemin aku sih?
Nanti aku bete loh.
Iya, kakak nggak ngantor dulu soalnya kakak mau daftar buat acara road race. Hah?
Serius kalian ikut road race?
Ih, seru banget, aku boleh nonton gak, Kak? Please, please, please aku boleh nonton ya.
Ya udah boleh, tapi jangan bolos kuliah ya.
Oke, siap, Kak, aman.
Yaudah, kakak cuma mau ngabarin itu aja. Bye, Tuan Putri.
Oh my God, gue seneng banget. Kakak gue tuh ikutan road race.
Seru banget kan, terus gue boleh nonton lagi.
Sama dong kayak gue. Gue juga ikutan road race.
Serius lah, gue kan pembalap.
Masa ya gue jago kebut-kebutan cuma di jalanan doang sih?
Aduh, gue tuh jadi semakin gak sabar buat nonton Road Rash.
Soalnya setiap kali ketemu gue.
Beberapa kali dia tuh bawa mobil mulu.
Bisa dong, dulu pas di Aussie kakak gue tuh pernah ikutan lomba balap.
Ya, tapi gue belum pernah nontonin dia sih.
Keren juga kakak lo ya. Eh, tapi kayaknya si Boy bakalan ikutan juga tuh.
Kemarin kan dia juga menang tuh.
Aduh, udah deh, gue gak peduli soal Boy.
Yang penting kakak gue ikut lomba dan dia pasti menang.
Boy itu jago banget loh, serius.
Ya biarin aja kalau Boy jago, tapi kakak gue kan lebih jago.
Reva sama Boy beneran pacaran dong.
Wah, bisa rame nih.
Gila-gila, kalau Sila tahu bisa-bisa ada perang dunia ketiga.
So sweet sih, tapi kan dilarang pacaran di taman.
Tapi kenapa ya? Reva kok gak mau ngakuin kalau dia beneran pacaran sama Boy?
Lihat nih, Pak.
Ini semua gara-gara es balok.
Udah, Fa, santai aja.
Mungkin ini tuh memang pertanda lo itu jodoh sama Boy.
Tapi bentar gue bayangin dulu.
Kayaknya keren banget tuh kalau emang lu sama Boy beneran jadi couple di kampus ini.
Kayak bakalan jadi couple yang hits banget.
Aduh.
Enggak, Raya. Itu gak akan pernah terjadi, dengerin gue.
Gue harus cari es balok sekarang.
Ini gak mungkin kan?
Aduh, lo lihat sendiri deh.
Ini tuh bener-bener hot hot news, tau gak sih?
Tuh. Aduh, aduh, sakit banget. Oh, OMG.